Dunia keuangan global was-was.
Silicon Valley Bank atau SVB, bank yang berfokus memberikan pinjaman untuk perusahaan startup, kehabisan dana simpanan.
Situasi ini mengguncang pasar global.
Serta menyebabkan simpanan dan aset miliar dolar Amerika perusahaan dan investor terlantar.
Silicon Valley Bank, bank terbesar ke-16 di Amerika Serikat,
Mengalami kegagalan setelah para deposan yang mayoritas pekerja perusahaan teknologi dan perusahaan.
Dengan dukungan modal ventura mulai menarik uang mereka karena khawatir dengan kondisi bank itu.
Regulator perbankan Amerika Serikat segera menyita aset SVB pada Jumat pekan lalu.
Bahkan Menteri Keuangan Janet Yellen di hadapan Kongres menyebut.
Bangkrutnya Silicon Valley Bank ini menjadi sesuatu yang dikhawatirkan.
You mentioned Silicon Valley Bank. There are recent developments that concern a few banks that I'm monitoring.
Monitoring very carefully, and when banks experience financial losses, it is and should be a matter of
CERN. SVB memiliki aset sebesar 209 miliar dolar Amerika Serikat dan deposito 175,4 miliar dolar Amerika.
Atau sekitar lebih dari 2.700 triliun rupiah pada saat dinyatakan gagal.
Perusahaan-perusahaan teknologi seperti pembuatan game video Roblox Corp.
Dan pembuatan perangkat streaming Roku Inc. memiliki simpanan hingga ratusan juta dolar.
Amerika Serikat di bank tersebut.
Para pekerja teknologi yang gajinya bergantung pada bank juga khawatir dengan nasib gaji mereka.
Mereka pun mendatangi kantor-kantor SVB.
Yeah, this morning I came out to talk to the bank, just got in line with a lot of
tapi mereka baru saja keluar dan memberitahu kami bahwa bank itu sudah ditutup
saya pikir mereka hanya sedang mencoba untuk mengetahui segalanya yang mereka bisa pada bulan mundi
Shut down. I think they're just trying to figure out everything that they can by Monday. A little nerve-wracking when it comes down to how you keep operating your company.
Sementara itu, Gedung Putih menyatakan memiliki keyakinan dan kepercayaan pada regulator keuangan Amerika.
Pemerintah Amerika Serikat menegaskan sistem perbankan AS kini secara fundamental sudah lebih kuat.
Ketimbang pada saat krisis keuangan pada